PDI Perjuangan.
Taat hukum, jadi kita ikutin proses hukum yang ada.
Nantinya bagaimana ya baru kita akan proses.
Kalau sudah selesai masalah perkaranya.